Satu lagi, grup vokal dunia akan memanjakan penggemarnya di Surabaya.
Nanti malam, grup legendaris Boyz II Men akan menggelar konsernya di Kota Pahlawan.
Selama 1,5 jam, Nathan Morris dan juga kawan-kawan akan membawakan lagu-lagu hitsnya yang pernah populer di seluruh dunia.
Bagi Anda yang menginjak remaja di era tahun 90-an, tentu sudah tidak asing lagi dengan boyband satu ini.
Ya, malam nanti grup vokal Boyz II Men dipastikan akan menggelar konser di Surabaya.
Bertajuk IndiHome Boyz II Men Indonesia Tour 2016.
Boyz II Men akan manggung di.
Dyandra Convention Center mulai pukul 8 malam.
Surabaya sengaja dipilih menjadi kota pertama untuk konser karena momentum kemerdekaan tepat dirayakan di Surabaya.
Serta melihat antusiasme penggemar yang begitu tinggi.
Terbukti, tiket yang dijual melalui jalur online telah habis terjual.
Kenapa kita pilih nomor satunya Surabaya dan pas tanggal 17?
Karena memang kita ingin memperingatinya di Surabaya sebagai kota pahlawan.
Sebenarnya bisa juga.
Kita balik misalnya 17 Bandung.
Tapi kami melihat ada momentum khusus kenapa kami memilih kota pertama adalah Surabaya.
Pas di tanggal 17.
Untuk konser nanti malam, panitia menyediakan empat kelas bagi penonton.
Gold Rp500.000.
Platinum 1 juta rupiah.
Dan diamond 2 juta rupiah.
Selain harga yang relatif terjangkau, empat pemegang Grammy Award ini.
Juga akan memberikan kejutan bagi penggemarnya selama 1,5 jam.
Hendra Setiawan, Surabaya.